Berada di tengah-tengah kompleks Masjidil Haram.
Ka'bah menjadi salah satu pusat kegiatan ibadah haji.
Bangunan Ka'bah berbentuk kubus dengan tinggi 13 meter.
Ka'bah tersusun dari batu yang sangat keras.
Dan ditutup dengan kiswah atau kain penutup berwarna hitam.
Pintu masuk Ka'bah berukuran 1,9 meter.
Dan langsung berhadapan dengan Makom Ibrahim.
Di era Nabi Ibrahim, pintu Ka'bah dibuat sejajar dengan tanah.
Agar para jemaah bisa memasuki Ka'bah.
Namun pada zaman Quraisy, posisi pintu ditinggikan.
Dan hanya orang-orang tertentu yang boleh masuk.
Pintu yang terpasang saat ini berupa blok emas yang dibuat di Arab Saudi.
Pintu yang kedua ini adalah pemberian dari Raja Khalid bin Abdul Aziz.
Di sebelah utara Ka'bah terdapat Hijr Ismail.
Yang diyakini sebagai tempat peristirahatan bagi Ismail dan Siti Hajar.
Hijir Ismail dulunya adalah bekas reruntuhan Ka'bah.
Yang rusak karena diterjang.
Terjang banjir.
Karena kaum Quraisy tidak memiliki dana.
Mereka hanya membangun dinding pendek sebagai tanda.
Hijir Ismail merupakan bagian dari Ka'bah.
Terdapat empat sudut utama dari Ka'bah dengan masing-masing namanya.
Rukun Aswad, Rukun Yamani, Rukun Iraqi, dan Rukun Syami.
Rukun Aswad menjadi salah satu lokasi yang paling banyak dikunjungi.
Di sudut ini diletakkan batu Hajar Aswad.
Yang dipercaya turun dari surga.
Batu ini berwarna hitam dan memiliki aroma khas dan unik.
Yang dimiliki sejak awal keberadaannya.
Para jemaah meyakini jika menyentuh dan mencium batu surga ini.
Maka batu ini akan bersaksi untuk semua orang yang menciumnya.
Pada hari kiamat nanti dan bisa menghapus dosa.
Selanjutnya adalah Rukun Yamani.
Dinamakan demikian karena sudut Ka'bah ini menghadap ke arah Yaman.
Menyentuh sudut ini dianjurkan oleh Nabi Muhammad.
Karena dianggap bisa menghapus dosa.
Dua sudut yang lain, Rukun Iraki dan Rukun Syami.
Masing-masing sudut Ka'bah ini menghadap ke arah Irak dan Syam.
Ka'bah juga memiliki ruangan di dalamnya.
Sejumlah ahli mengilustrasikan ruangan dalam Ka'bah ini.
Ditutup dengan kiswah berwarna hijau.
Terdapat tiga tiang yang terpancang di dalam Ka'bah.
Masing-masing dilapisi dengan emas murni.
Sebuah kotak diletakkan di tengah-tengah ruangan.
Dan diperkirakan sebagai tempat meletakkan.

Itu terdapat sebuah pintu yang dinamakan Pintu Taubat.
Pintu ini bukanlah pintu utama Ka'bah.
Karena di dalamnya hanya terdapat tangga yang menuju atap Ka'bah.